Presiden Joko Widodo memastikan seorang WNI yang positif terinfeksi virus corona di Singapura akan mendapat pendampingan dari pemerintah Indonesia.
Presiden Jokowi mengaku bersyukur hingga saat ini belum ada warga di Indonesia yang dinyatakan positif corona.
Menurut Presiden Jokowi, ia mendapat informasi tentang seorang WNI di Singapura yang dinyatakan positif terkena virus corona.
WNI ini telah ditangani oleh otoritas pemerintah Singapura.
Perempuan yang bekerja sebagai asisten rumah tangga, satu dari 6 kasus baru yang dilaporkan pemerintah.
Ya, kita ini patut bersyukur bahwa negara kita Indonesia tidak ada, belum ada yang namanya virus corona.
Bahwa ada satu WNI kita yang ada di Singapura masih ditangani oleh Singapura dan tentu saja didampingi oleh KBRI.
Yang di sana itu biar dirampungkan oleh Singapura terlebih dahulu.